Begitu indah sehingga semua orang menyukainya. Ketika saatnya pembaptisan sang putri, sang ratu mengundang para peri dari seluruh dunia dan mengadakan pesta yang luar biasa. Terima kasih atas perjamuannya yang luar biasa.
Kami sekarang akan meminta wasiatmu.
Jangan lupa kebiasaan baikmu.
Katakan apa yang akan terjadi pada Roset.
Yang mulia, kami khawatir Roset mungkin menjadi penyebab kemalangan besar bagi saudara-saudaranya.
Mereka bahkan mungkin bisa bertemu dengan kematian mereka melalui dia.
Hanya itu yang bisa kami ramalkan tentang putri.
Kami sangat menyesal tidak ada yang lebih baik yang bisa kami beritahu.
Raja dan ratu sangat sedih.
Selama beberapa hari berikutnya.
Raja berkonsultasi dengan para menterinya dan orang-orang bijak dari berbagai bagian kerajaan.
Tetapi tidak ada yang bisa memberikan solusi.
Sementara itu, sang ratu terus menangis oleh ramalan bayi Roset.
Sayangku, tampaknya hanya ada satu.
Raja memberitahu ratu bahwa di hutan besar dekat kastil hiduplah seorang petapa tua.
Dan bahwa orang-orang datang dari jauh dan dekat untuk berkonsultasi dengannya.
Bagaimana kalau kita pergi dan meminta nasihatnya?
Mungkin dia akan tahu apa yang harus dilakukan untuk mencegah kemalangan yang dikatakan para peri.
Mereka berangkat pagi-pagi sekali keesokan harinya dengan menaiki kuda.
Dan pasukan raja berkuda di belakang.
Ketika mereka sampai di hutan.
Karena pohon-pohon tumbuh begitu lebat sehingga kuda-kuda tidak bisa lewat.
Dan berjalan kaki ke pohon berlubang tempat petapa itu tinggal.
Sang petapa segera mengenali raja dan ratu.
Selamat datang raja dan ratu. Apa yang kau inginkan dariku?
Sang ratu mengatakan kepada semuanya yang para peri telah ramalkan untuk Roset.
Dan bertanya apa yang harus dia lakukan.
Dan petapa itu menjawab bahwa ia harus mengurung sang putri di sebuah menara.
Dan tidak pernah membiarkannya keluar.
Sang ratu berterima kasih dan memberi penghargaan.
Dan mereka bergegas kembali ke kastil.
Di sebuah menara besar, sang putri disimpan.
Raja dan ratu serta dua saudara laki-lakinya akan pergi menemunya setiap hari agar ia tidak bosan.
Saudara laki-laki tertua disebut pangeran besar.
Dan yang kedua.
Mereka mencintai saudara perempuan mereka.
Segera setelahnya, raja dan ratu jatuh sakit dan meninggal pada hari yang sama.
Semua lonceng di kerajaan dibunyikan.
Semua orang menyesal, terutama Roset.
Sudah waktunya bagimu untuk naik tahta.
Adipati dan penasehat menempatkan pangeran besar.
Di atas tahta emas.
Dan memahkotainya dengan mahkota berlian.
Hidup untuk raja!
Hidup untuk raja!
Hidup untuk raja!
Sekarang kita adalah tuannya.
Mari kita bawa saudara perempuan kita keluar dari menara yang menjemukan itu.
Yang sangat membuatnya lelah.
Selamat pagi, saudaraku.
Tolong bawa aku keluar dari menara yang membosankan ini.
Mari kita pergi dari menara jelek ini.
Dan segera raja akan mengatur pernikahan Akbar untukmu.
Ketika Roset melihat taman yang indah.
Penuh buah buahan dan bunga bunga dengan rumput hijau.
Dan air mancur yang berkilauan.
Dia merasa terkagum kagum.
Ini sungguh adalah hal terindah yang pernah aku lihat.
apa yang kau inginkan
aku ingin menikmati tempat ini
Apa yang sangat menghiburmu?
Itu adalah merak.
Itu adalah makhluk yang indah.
Aku menyatakan bahwa aku tidak akan pernah menikahi siapa pun.
Kecuali Raja Burung Merak.
Di mana kita dapat menemukan Raja Burung Merak?
Oh, di mana pun kau suka, Tuan.
Tapi aku tidak akan pernah menikah dengan orang lain.
raja dan pangeran mempertimbangkan bagaimana mereka harus menemukan raja burung merah
Dan pangeran mempertimbangkan bagaimana mereka harus menemukan Raja Burung Merak.
raja dan pangeran mempertimbangkan bagaimana mereka harus menemukan raja burung merah

Karena kau tidak akan menikahi siapa pun selain Raja Burung Merak.
Kita pergi bersama ke dunia luas untuk mencarinya.
Sementara itu, kau harus menjaga kerajaan kita dengan baik.
Terima kasih telah memberi perhatian kepadaku.
Aku berjanji untuk sangat menjaga kerajaan.
Raja dan pangeran berangkat dari kastil.

Sang raja dan sang pangeran terus berlanjut.
Sejauh ini tidak ada yang pernah lebih jauh.
Mereka menanyai semua orang yang mereka temui.
Apakah kau tahu Raja Burung Merak?
Tapi jawabannya selalu tidak.
Akhirnya, mereka sampai di jalan yang memiliki burung merak di setiap pohon.
Dan tangisan mereka terdengar.

Jalan itu menuntun mereka ke sebuah kota.
Tempat mereka menemukan pria dan wanita berpakaian serba bulu merak.
Mereka segera melihat raja yang sedang mengendarai kereta emas kecil yang indah dan berkilauan dengan berlian.
Dan ditarik dengan kecepatan penuh oleh 12 burung merak.
Sang raja dan sang pangeran senang sekali melihat Raja Burung Merak.
kalian terlihat seperti orang asing
Kalian terlihat seperti orang asing.
Baginda, saudaraku adalah raja, seperti dirimu.
Dan aku adalah seorang pangeran.
Dan ini adalah potret saudari kita, Putri Roset.
Kami datang dari sangat jauh untuk menanyakan apakah kau ingin menikah dengannya.
Apakah hatinya seemas dan seindah rambutnya?
Dia 100 kali lebih baik dari itu.
Aku akan menikahinya dengan sepenuh hati dan membuatnya sangat bahagia.
Dia akan memiliki apa pun yang dia suka dan aku akan sangat mencintainya.
Aku peringatkan kau bahwa jika hatinya tak seemas dan seindah rambutnya, aku akan menghukum kalian.
Oh, tentu saja, kami cukup setuju untuk itu.
Baiklah, sekarang pergi ke kamar tamu kerajaan.
Dan tinggal di sana sampai sang putri tiba.
Segera, Roset menerima sepucuk surat dari saudara saudaranya.
Yang mengatakan bahwa Raja Burung Merak ditemukan.
Dan dia harus mengemas semua hartanya secepat mungkin.
Dan datang kepada mereka karena Raja Burung Merak sedang menunggu untuk menikahinya.
Raja burung merak telah ditemukan dan dia siap menikahi aku.
Roset memutuskan untuk meninggalkan kerajaan.
Dan menyerahkan kepada lelaki tua paling bijaksana di kota itu.
Pastikan orang-orang bahagia dan puas sampai raja kembali.
Dia berangkat hanya dengan membawa bersamanya perawatnya.
Anak perempuan perawatnya dan anjing hijau kecilnya, Fris.
Mereka naik perahu dan berlayar.
Ketika Roset dan Fris tertidur, perawat jahat itu menghampiri tukang perahu.
Apakah kau ingin menghasilkan banyak uang?
Tentu saja aku mau.
Baiklah, aku akan memberimu 100 koin emas jika kau membantuku melempar sang putri ke laut.
Dan ketika dia tenggelam, aku akan mengenakan pakaian indahnya pada putriku.
Dan kita akan membawanya ke Raja Burung Merak yang tentu saja akan sangat senang menikahinya.
Karena dijanjikan 100 koin emas.
Si tukang perahu setuju dengan penawaran perawat jahat itu.
Perawat yang jahat, tukang perahu, dan putrinya.
Mengangkat putri bersama-sama dengan tempat tidur bulunya dan juga Fris.
Lalu melemparkan mereka ke dalam air.
Untungnya, tempat tidur sang putri sepenuhnya diisi dengan bulu-bulu phoenix yang sangat langka.
Dan memiliki properti yang selalu mengambang di atas air.
Jadi Roset terus mengambang seolah-olah dia berada di dalam kapal.
Fris.
Yang tiba-tiba terbangun mulai menggonggong.
Dia menggonggong begitu lama dan sangat keras.
Sehingga dia membangunkan Roset dan semua ikan-ikan yang datang berenang di sekitar tempat tidur sang putri.
Mengangkat dengan kepala besar mereka.
Mereka telah menipu kita.
Perawat jahat dan tukang perahu pada saat itu sudah cukup jauh.
Mari kita bergegas mendarat.
Karena kita harus cukup dekat dengan kota Raja Merak.
Putri perawat itu mengenakan.
Rok roset yang tercantik.
Dan menutupinya dengan berlian dari kepala hingga ke kaki.
Perahu sekarang mencapai pantai kerajaan Raja Merak.
Ketika dia melangkah keluar dari kapal.
Dan pengawalnya yang dikirim oleh Raja Burung Merak melihatnya.
Mereka sangat terkejut.
Bawakan aku sesuatu untuk dimakan.
Kalau tidak, aku akan memotong semua kepala kalian.
Tidak hanya dia tidak memiliki rambut emas.
Dia juga jahat.
Pengantin jahat bagi raja kita yang malang.
Dia tentu saja tidak layak untuk raja kita.
Prosesi itu panjang dan maju perlahan.
Dan putri perawat itu duduk di kereta.
Berusaha terlihat seperti seorang ratu.
Dia akan menampar dan mencubit semua orang yang bisa dia jangkau.
Sementara itu, Roset dan Fris dengan bantuan ikan.
Mencapai pantai kerajaan Merak.
Terima kasih banyak, teman-teman.
Aku tidak akan pernah melupakan bantuan kalian.
Dan menceritakan kisah kalian kepada teman dan keluargaku.
Kita harus bergegas. Pimpin jalan, Fris.
Prosesi mencapai istana.
Di mana Raja Burung Merak menunggu bersama saudara-saudara Roset.
Untuk menyambut sang putri.
Ratu palsu melangkah keluar kereta.
Dan menendang merak di dekatnya.
Menyingkir dari jalanku.
Kalian berdua menyebut diri kalian raja dan pangeran.
Berani mempermainkan aku?
Saudarimu tidak memiliki rambut emas.
Dan dia jelas tidak baik.
Apakah kau mengusulkanku agar menikahi makhluk berhati dingin ini?
Tapi dia bukan saudari kita.
Para penjaga, biarkan mereka dan saudari perempuan.
Perempuan mereka dikurung di menara besarku sebagai tahanan.
Roset berlari menuju Raja Burung Merak.
Dengan Fris di belakangnya.
Dia berlutut di depan raja.
Oh, Raja Burung Merak.
Aku adalah Putri Roset yang asli.
Dan dia yang ada di sana berpakaian sepertiku adalah putri perawatku.
Raja Burung Merak merasa sangat terkejut.
Roset menjelaskan segalanya kepada Raja Burung Merak.
Penjaga, tangkap perawat dan putrinya.
Dan ikat mereka dengan tali dan lemparkan ke laut.
Para penjaga segera meninggalkan saudara-saudara.
Menangkap perawat jahat dan putrinya.
Ketika Roset berbalik ke arah Raja Burung Merak dan berkata.
Oh, Raja Burung Merak, tolong jangan sakiti mereka.
Maafkan mereka karena keserakahan mereka membuat mereka lebih baik.
Kalau kau memaafkan mereka, mereka pasti akan belajar dari kesalahan mereka.
Dan tidak pernah berharap menyakiti siapa pun.
Raja Burung Merak sangat terkesan dengan sikap kebaikan hati Roset.
Terhadap perawat jahat dan juga putrinya.
Walaupun mereka berusaha untuk menyakitinya.
Tidak hanya rambutmu yang keemasan.
Hatimu juga semurni emas. Aku sangat terkesan.
Raja Burung Merak mengampuni perawat jahat dan putrinya.
Perawat mengembalikan semua gaun dan perhiasannya kepada Roset.
Termasuk juga potongan emas.
Raja Burung Merak menebus kesalahan raja dan pangeran.
Dengan cara mereka diperlakukan.
Pernikahan pun langsung diadakan.
Dan mereka semua hidup bahagia selamanya.
Bahkan Fris yang menikmati kemewahan terbesar dan suguhan termewah.
Hidup bahagia selamanya.